Polisi melakukan olah TKP tabrakan kereta api Brantas dengan truk trailer di perlintasan Jalan Madukoro, Semarang.
Masih belum ada informasi yang jelas terkait dengan penyebab truk mengalami mati mesin saat di perlintasan kereta.
Sopir truk trailer menyebut truknya mengalami mati mesin mendadak saat melintas tepat di tengah rel dan kondisi itu terjadi saat sinyal kedatangan kereta belum menyala.
Di sisi lain, pihak PT Kereta Api menyebut adanya ketidaklayakan jenis armada kelas truk trailer melintas di Jalan Madukoro, Semarang yang bukan jalan kelas 1.
Terlebih kondisi ground clearance truck atau jarak badan dengan rel yang sangat pendek.
Ya kalau itu nanti bisa dibuktikan oleh pihak kepolisian antara petugasnya terlambat atau memang sudah sirine sudah dibunyikan, tapi pihak pengendara itu tetap saja nyelonong.
Karena truknya juga posisinya ceper, terus dia tidak bisa bergerak, ya ini nanti akan ada dibuktikan oleh pihak kepolisian.
Karena kepolisian tadi melakukan pemeriksaan sangat detail.